Setelah sempat muncul wacana jutaan warga terancam tidak bisa memilih di pilkada serentak kali ini.
Dan pilkada ini juga dibayang-bayangi keraguan sebagian pihak soal netralitas negara.
Bagaimana menghadirkan pilkada yang berkualitas dengan partisipasi yang juga secara kuantitas baik dan kualitasnya juga tentu baik.
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama Bang Frits Edward Siregar, Komisioner Bawaslu Republik Indonesia.
Terima kasih Bang Frits sudah datang di tengah kesibukan mengawal jalannya pilkada serentak.
Kemudian ada yang tidak kalah sibuk dari kita kita ada Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Terima kasih Mbak Titi sudah datang.
Kemudian melalui sambungan Skype dari Makassar, Sulawesi Selatan, ini juga lagi belusukan ke mana-mana.
Dari kemarin ada Wakil Ketua Komisi 2 DPR, Mbak Nihayatul Wafiro.
Mbak Nini, selamat malam.
Selamat malam Didit, selamat malam semuanya. Malam.
Saya mau ke Mbak Nini dulu di Makassar.
Mbak Dini, kan beberapa waktu lalu kita sempat juga agak was-was ini melihat bagaimana potensi ratusan ribu.
Bahkan ada yang tesis mengatakan jutaan orang berpotensi tidak bisa memilih.
Temuan DPR sendiri terkait 2 hari jelang pilkada serentak ini apa, Mbak, terkait dengan hak pilih?
Jadi sama dengan Mas Frits yang kita tidak punya hari libur juga.
Jadi Lebaran keempat saya sempat ngobrol dengan KPU di dapil saya.
Ternyata hasil temuan dari data coklit aja itu masih ada 11.000 yang belum KTPL.
Dan hari ini kita juga ada di KPU di Sulawesi Selatan dan juga dengan Bawaslu dan juga duduk bersama dengan Dukcapil di Sulawesi Selatan.
Ternyata di Sulawesi Selatan ada 864.709 warga Sulawesi Selatan yang belum melakukan perekaman.
Itu baru Sulawesi Selatan.
Di Jawa Tengah ada 445 ribu yang belum melakukan perekaman.
Dan di Sumatera Utara yang hasil coklit, bukan hasil dari Dukcapil, tapi hasil coklit, itu masih ada 62 ribu yang belum memiliki KTP-el.
Jadi saya pastikan sampai besok ini, kurang 2 hari lagi ini, tanggal 27 Juni 2018, saya pastikan ada ratusan ribu warga negara Indonesia yang tidak bisa menggunakan hak pilihnya.
Itu dipastikan ya Mbak, ada ratusan ribu warga negara ya.
Dan juga ada temuan menarik di Makassar.
Ini di Kota Makassar ya, kebetulan.
Kota Makassar juga mengadakan pilkada.
Ada pemilihan wali kota.
Itu ada pemilih ganda 35 ribu di Kota Makassarnya saja.
Pemilih ganda ini indikasinya ada tiga poin.
Yang pertama, satu nama itu ada di lebih dari satu TPS.
Jadi contoh nih, Mbak Titi di TPS 18, ternyata nama Mbak Titi ini ada di TPS 19, 20,
Ada di banyak TPS.
Lalu ada juga satu nama itu terdaftar di satu TPS tapi banyak.
Jadi contoh nama saya Nihayatul Wafira di TPS 18 itu ada bukan hanya muncul satu nama.
Tapi ada tiga nama.
Lalu juga ada satu nama dengan NIK yang berbeda.
Ini di Kota Makassar.
Nah ini saya yakin di seluruh tempat masih ada potensi potensi seperti ini.
Jadi memang KPU, Bawaslu dari seluruh tingkatan.
Memang harus bekerja.
Keras memastikan bahwa jangan sampai persoalan ganda ini juga akan merusak.
Dari proses pemilu ini.
Bang, menurut Anda sendiri atau menurut pantauan DPR sendiri, pemilih ganda ini karena faktor ketidaksengajaan, masalah maladministrasi.
Atau Anda lihat ini persoalan politik nih, ada yang berusaha cawe cawe nih, main curang ini.
Kita memang secara sistem persoalan KTP-el ini memang masih banyak sekali persoalan.
Jadi saya berpikir salah satunya ini dari persoalan KTP-el.
Saya kemarin dapat laporan dari teman dari PKB.
Mitra saya di PKB, anggota DPR.
Itu dia setelah dicek nama dia melalui NIK.
Dicek di websitenya KPU.
Nama dia di KTP sama yang muncul di KPU itu berbeda.
Ini saya pikir juga persoalan BKTPL ini.
Kalau persoalan politis sejauh itu mungkin.
Cuman sejauh ini.
Kita indikasi ke situ belum dapat ya.
Saya mau ke Bang Frits dulu sebelum ke Mbak Titi dengan temuannya.
Anda lihat ini masalah real nggak di lapangan?
Pada tadi sore sebenarnya Bawaslu sudah mengajukan membuat sebuah konferensi pers.
Yang pada intinya hampir sama seperti sudah disampaikan oleh Mbak Nini misalnya.
Bahwa ada masih banyak ribuan orang yang belum terdaftar di dalam DPT.
Yang kedua, sekali lagi tadi sudah disampaikan oleh Mbak Nini.
Bahwa ada.
Ataupun masalah ketidaktahuan misalnya.
Bagaimana misalnya apakah memang dia wajib pakainya KTPL.
Itu masih saja perspektif masyarakat saja itu juga masih belum pasti.
Meskipun misalnya sudah ada surat edaran KPU 574 misalnya yang selalu dijadikan panduan.
Itu juga tidaklah menyelesaikan masalah.
Karena bagaimana misalnya seandainya ada orang yang tidaknya terekam di dalam KTP-el.
Tapi kan kertas suaranya tidak tersedia.
Jadi ada beberapa variasi.
Yang akan muncul di dalam pada hari pemungutan suara.
Pertama dia tidak tahu.
Yang kedua bahwa dia tidak punya.
Dan yang ketiga, saat dia punya ataupun tidak punya.
Dia mau mencoblos, surat suara sudah habis.
Dan dia diminta untuk pergi ke TPS yang lain. Yang
Sama yang terdekat.
Yang belum tentu juga ada kertas suaranya.
Jadi potensi itu masih mungkin.
Bukannya masih mungkin ya?
Sangat mungkin itu akan terjadi di berbagai TPS.
Hal ini kan sudah dapat.
Atau sangat bisa diprediksi, Bang Frits?
Dan pasti sudah diantisipasi.
Anda lihat antara prediksi, analisa, antisipasinya.
Atau Jaka Sembung bawa golok gitu.
Nggak nyambung satu sama lain.
Bahwa hal ini kan sudah kita diskusikan di Komisi dua.
Misalnya dengan pimpinan teman teman daripada Komisi dua.
Kita di Bawaslu juga sudah beberapa kali rapat dengan Dukcapil.
Dan juga dengan KPU misalnya.
Bahwa ada hal hal yang harus perlu ditindaklanjuti.
Dan harus diperbaiki.
Sehingga hak pilih orang itu.
Tetapi kan yang melakukan coklit kan bukan Bawaslu.
Kan bukan Bawaslu yang bisa pergi.
Tapi katanya Bawaslu juga kemudian dalam beberapa bulan terakhir.
Mendirikan posko gitu, Bang Frits.
Katanya untuk bisa menampung juga.
Itu gimana hasilnya tuh?
Terakhir kan itu kan harus kami kembalikan kepada KPU.
Karena kan KPU yang harus melakukan pemutakhiran data.
Ya kalau memang KPU tidak mampu.
Biarkan aja kasih ke Bawaslu misalnya.
Tapi ini kan bukannya kewenangan Bawaslu.
Ini kan adalah kewenangan daripada kpu.
Untuk melakukan pemutahiran.
Yang sampai sekarang masih belum, menurut kami masih belum maksimal.
Sayangnya komisioner KPU hari ini tidak ada yang bisa bergabung bersama kami.
Di dialog kita hari ini.
Karena ada di luar kota semuanya, Bang Frits.
Saya mau ke Mbak Titi, ini problem real atau gimana nih Mbak Titi?
Yang pertama melihat saya bukan berarti saya mewakili komisioner KPU.
Jadi tentu tidak bisa ada yang membantah.
Bahwa ini bukan problem real ya.
Karena ibu anggota dewan kita sudah menemukan sekian ratusan ribu.
Dan saya kira ini darurat begitu.
Karena dalam konsep.
Konsep pemilu yang inklusif.
Dalam pemilu yang umum.
Kata kata umum itu kan punya makna.
Bukan kemudian disematkan begitu saja.
Di dalam konstitusi ataupun di dalam undang-undang kita.
Yang pertama menurut kami harus ada solusi atas problem ini.
Negara harus menghadirkan upaya maksimal.
Sehingga tidak ada satupun warga negara.
Karena hasil coklit.
Tentu kalau hasil coklit ada namanya, ada orangnya, ada alamatnya.
Kita tinggal punya satu hari lagi besok.
Sementara misalnya Dukcapil.
Selalu mengatakan kami jemput bola.
Kami siap 24 jam.
Oleh karena itu menurut saya.
Harus ada misalnya penyelesaian yang nyata.
Apakah misalnya memastikan bahwa ratusan ribu nama ini.
Besok karena jelas identifikasinya.
Karena hasil coklit.
Mendapatkan misalnya suket.
Untuk sebagai basis menggunakan hak.
Suket ini juga dari Dukcapil ya?
Itu dari Dukcapil.
Dikeluarkan biasanya karena orang sudah perekaman.
Fisik KTP-nya belum keluar.
Dan ada problem-problem terkait dengan apakah perekamannya online, offline.
Nah, tetapi sekali lagi.
Ini kalau tidak diselesaikan.
Ini bisa menjadi potensi pemicu sengketa.
Karena sekali lagi dianggap.
Ada hak warga negara yang tercederai.
Daripada mengutuk kegelapan.
Bagaimana kita harus menyalakan lilin.
Supaya di tengah kesusahan ini.
Kita pasti paling tidak.
Kita cari solusi yang paling cepat.
Paling tepat untuk bisa mengatasi hal ini.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
tetap bersama kami
Kami.
Sayangnya kita tidak bisa update lagi ke KPU dan juga Dukcapil.
Mungkin ini besok kita akan update lagi.
Tapi Bawaslu sendiri melihat bahwa temuan yang ditemukan Mbak Nini.
Anda juga temukan.
Ini fenomena gunung es saja.
Atau memang ini angka yang cukup valid, cukup real gitu?
Masih banyak atau masih banyak lagi yang kemudian tidak terdata, tidak.
Tidak terungkap gitu.
Tidak tercapture gitu.
Sampai misalnya kayak kemarin.
Itu saya berada di Kota Medan.
Di Kota Medan itu ada namanya lapas, di lapas Tanjung Kusta.
Lapas Tanjung Kusta itu warga binaan ada 4.000.
Yang bisa memilih hanya 40 orang.
Kemudian di Jawa Timur, di Sidoarjo, di LP di Sidoarjo itu ada 2.700.
Tapi yang bisa memilih cuma 42 orang.
Akhirnya coba bayangkan dengan seluruh lapas yang ada.
Kalau apabila kami dapatkan sampai dengan tadi.
Hanya untuk Jawa Timur saja.
Hampir aja 500 ribu warga binaan.
Yang tidak bisa memilih.
Coba bayangkan kalau kita melihat dekatnya.
Dekat-dekatnya mungkin nanti dia punya pilgubnya misalnya.
Selisih hasil suara.
Dia punya selisih hasil usaha.
Dan kita tahu kan orang yang di dalam penjara kan tidak kehilangan hak pilihnya.
Dia juga warga negara.
Dan dia tahu ada saudaranya yang bisa milih.
Dan dia tidak bisa.
Apakah Anda tidak bisa melihat ada bukan sekedar kehilangan hak pilih?
Tapi kan muncul ada kekacauan yang kemungkinan bakalan muncul pada hari H.
Jadi saya melihat bahwa soal.
Selain yang tadi yang disampaikan oleh Mbak Nini.
Bahwa dia tidak memiliki KTPL.
Atau sekarang kita masih berbicara tentang C6.
Meskipun kemudian bisa dikatakan bahwa tanpa C6 juga bisa misalnya.
Tetapi bagaimana dengan orang yang sama sekali tidak punya KTP-el?
Dan dia juga tidak dapat di dalam DPT.
Dan dia adalah warga Jawa Timur.
Atau warga Jawa Tengah yang tetap masih ada hak pilihnya.
Kan dibilang oleh di dalam SK 574.
Silakan warga itu bisa pergi ke TPS.
Yang terdekat misalnya.
Saya seorang warga.
Saya sudah duduk dari jam.
8, saya nunggu sampai jam.
12 ternyata bilang, oh Pak.
Habis kertas suaranya.
Bapak pindah ke tempat lain.
Apakah orang tersebut masih bisa pergi?
Misalnya. Memang ada way out yang mungkin sama yang bakal akan diberikan.
Tetapi kan tidak ada jaminan.
Seandainya dia pergi ke TPS lain.
Dia bisa melaksanakan suaranya.
Karena pasti sudah habis.
Ini kan letak permasalahannya ada di mana ya?
Sebelum kita cari solusinya.
Terutama solusi solusi jangka pendek.
Letak masalahnya ada di mana?
Ini kan sebenarnya masalah yang sudah jauh-jauh hari.
Sudah ada prediksi gitu.
Dan akhirnya terjadi juga gitu, Mbak Nini.
Jadi sebenarnya memang kita itu tidak bisa bergerak.
Melebihi yang sudah diundang-undangkan.
Tapi ketika undang-undang itu dibuat,
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Itu sudah hasil kesepakatan dengan pemerintah.
Dan pemerintah saat itu.
Sudah memberikan jaminan bahwasannya.
pada pilkada dua ribu delapan belas
Seluruh persoalan KTP elektronik bisa diselesaikan.
Namun kenyataannya yang ada seperti ini.
Ini saya berulang kali mengungkapkan hal ini.
Bukan hanya di media.
Tapi juga secara ketika rapat langsung di RDP di DPR.
Bahwa ini ada ribuan yang terancam.
Tidak mendapatkan hak suaranya untuk pilkada ini.
Namun selalu dikatakan oleh pemerintah.
Bahwasannya mereka tinggal 2% lagi.
Negara harus hadir dalam setiap persoalan-persoalan demokrasi yang sedang kita bangun ini.
Oleh sebab itu negara tidak boleh mengesampingkan walaupun satu suara saja untuk hak konstitusi warga.
Setiap warga siapa pun.
Termasuk tadi dikatakan oleh Bawaslu, Mas Kris.
Itu yang ada di LP pun juga punya hak.
Mereka hanya persoalan dia punya masalah.
Mereka tinggal di LP tapi tidak mencerabut hak konstitusinya.
Menurut saya pilkada kali ini kita ini terjerembab dalam persoalan administrasi.
Sehingga itu menjadikan hak konstitusi warga hilang. Nah,
Apakah peraturannya terlalu progresif atau Dengan kawan-kawan Komisi 2.
Sepertinya ini sudah sangat urgent sekali.
Kita kayaknya bisa jadi ini akan kita usulkan menjadi pansus.
Karena contoh Sulawesi Selatan bukan Makassar.
Sulawesi Selatan secara provinsi ada 800 sekian.
Lalu tadi Jawa Timur saja untuk di LP saja ada 500.
Belum lagi di Jawa Tengah 445 ribu dan sebagainya.
Berapa juta rakyat Indonesia yang besok tanggal 27 Juni ada 171 daerah yang melakukan pilkada ini yang tidak bisa memberikan hak suaranya.
Itu berarti lagi-lagi negara mencederai hak konstitusi warganya.
Dan ini juga bukan hanya mencederai.

Juga mencederai dari demokrasi yang sedang kita bangun ini.
Demokrasi itu tidak akan baik kalau partisipasi masyarakat sangat sedikit.
Bagaimana kita bisa mengklaim bahwa pemilihan di situ adalah pemilihan yang dikehendaki warga?
Bahwa pemilih yang terpilih itu adalah benar-benar merepresentasikan pilihan warga.
Dan itu ternyata bukan persoalan masyarakat tidak mau TPS, tapi persoalan administrasinya.
Yaitu mereka tidak mendapatkan persyaratan yang sesuai yang diatur oleh undang-undang.
Oke, Mbak Titi, ini kita sudah inventarisir masalahnya.
Dan masalah ini jauh-jauh hari sudah Anda bisa prediksi.
Ini oke, sebagai masyarakat, sebagai rakyat, sebagai warga pemilih.
Apa yang perlu kita lakukan dan apa yang perlu pemerintah lakukan gitu supaya nyambung semuanya?
Ya, memang apa namanya, suka tidak suka ya, aturan dan situasi kondisi yang seperti ini.
Maka kemudian harus ada solusi.
Pansus saya kira sesuatu yang positif, tetapi itu kan pasca.
Nah, yang sekarang ini di depan mata bagaimana menyelamatkan tadi misalnya Bawaslu menyebut angka sekian ratus ribu.
Lalu juga Ibu Ninik menyebut di beberapa daerah ratusan ribu.
Ini harus diapakan? Jadi menurut saya adalah besok satu hari harus ada solusi.
Misalnya apakah kemudian.
Nama yang by name, by address yang dipunyai oleh KPU ini.
Orangnya real ini segera diberikan suket oleh Dinas Kependudukan.
Karena sudah real kan, namanya ada, hasil coklit, alamatnya jelas.
Tapi problemnya adalah mereka tidak punya kartu identitas kependudukan.
Begitu ya, Bu Nina?
Mohon maaf menyela. Halo?
Ya, jadi ini saya dapat laporan dari KPU dari Sulawesi Selatan ini.
Pemahaman seluruh kadis-kadis Dispenduk Dukcapil ini tidak sama.
Di beberapa tempat ada yang menolak untuk memberikan suket.
Ini temuan menarik.
Fakta di lapangan seperti itu ya Mbak.
Jadi mereka bilang bahwasannya ini percetakannya sulit dan sebagainya.
KPU Sulawesi Selatan sudah proaktif, mereka juga ikut mengumpulkan.
Padahal sebenarnya kalau KPU menurut saya tugasnya memang memastikan semua mendapat haknya.
Tapi tugas untuk melakukan perekaman itu adalah tugas dari pemerintah, dari Dukcapil.
Mereka sudah mengumpulkan orang untuk mendapat suket paling tidak.
Tapi ternyata beberapa kadis, dinas-dinas itu tidak memiliki pemahaman.
Yang sama, mereka menolak untuk melakukan swab.
Karena bagi mereka RKTPL itu sudah harga mati, tidak bisa diganti dengan suket.
Jadi pemahaman instruksinya saja itu kadang-kadang tidak nyambung satu sama lain ya.
Kalau disampaikan oleh Ibu Nini.
tidak mau memberikan suket
Tidak mau memberikan suket.
Di dalam undang-undang pilkada disebutkan bagi setiap orang yang sengaja menghilangkan hak pilih warga negara itu ancamannya pidana.
Jadi penjara dan denda.
Jadi tidak bisa dianggap sederhana.
Langkah-langkah konkret yang bisa kita lakukan, parlemen, Bawaslu, penyelenggara pemilu, kita juga masyarakat sipil, media, apa yang bisa kita lakukan untuk bisa menekan bolong yang cukup besar yang ditemukan ini, kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami. Solusi, solusi, dan solusi. Anda sebagai penyelenggara pemilu ini melihat
Datang ke Dirjen Pas, oke, mana yang namanya ada, yang mana yang sudah warga Jawa Timur misalnya.
Sudah termasuk di dalam DPT, berikan dia

Kemudian pergerakan suaranya TPS-nya harus segera dibuat misalnya, agar mereka tidak.
Suket. Tapi kalau kita melihat masalah dengan SE 574 sebenarnya bisa mempergunakan identitas lain misalnya. Terus yang kedua, soal bagaimana orang yang tidak

dan itu bisa dengan se lima ratus tujuh puluh empat
5 74. Meskipun kita dapat berdebat.
Apakah SE itu dapat berbeda dengan PKPU-nya?
Tapi seberapa optimis Anda ini?
Terobosan terobosan hukum ini.
Nyambung dengan fakta lapangan.
Mbak Nini tadi bilang aja.
Di lapangan misalnya pemberian suket aja.
Antara Kemendagri dengan pemerintah Dukcapil.
Yang ada di daerah gitu, Bang Frits.
Kalau saya sebagai Bawaslu harus melihat optimis.
Harusnya melihat optimis.
Bahwa penyelenggara pemilu itu masih punya satu hari besok.
Untuk bisa melakukan langkah-langkah.
Agar hak pilih orang itu tidak hilang.
Langkah-langkah konkret apa yang perlu dilakukan oleh KPU?
Pemerintah dan KPU misalnya sekarang.
Dia duduk bersama atau dia undang.
Dia punya pihak yang misalnya.
Kayak rumah sakit, lapas.
Pas misalnya untuk segera menginventarisir.
Dan sedang melakukan perbaikan perbaikan gitu loh.
Sehingga pergerakan kertas suaranya bisa ada.
Ataupun dicarikan sebuah solusi.
Dan KPU kan terbiasa mengeluarkan SE.
Menjelang hari H gitu loh.
Dan ya meskipun kita melihat.
Terus darinya segi 4.
Tapi SE tersebut dapat menyelamatkan.
Hak pilih orang lain yang merupakan.
Dan menurut Anda secara legalitas.
Semua terobosan sudah dilakukan oleh penyelenggara.
Masih belum ada.
Ada hal-hal yang masih bisa dilakukan oleh KPU.
Saya kira konkretnya adalah.
Bagaimana memastikan penyelenggara menindaklanjuti.
Tadi apa yang disampaikan oleh Pak Frits.
Karena kan kalau Bawaslu dan KPU.
Itu kan satu institusi penyelenggara yang integral.
Nah, yang tujuan pertama saya kira.
Tidak ada yang bertujuan untuk tidak kebaikan.
Saya kira prioritas kita adalah.
Menyelamatkan hak pilih warga negara yang punya hak pilih.
Solusinya seperti apa sudah ditawarkan.
Tadi misalnya suket kolektif.
Lalu menggunakan identitas lainnya.
Karena sekali lagi.
Kalau kita tidak melakukan.
Langkah nyata ini potensi untuk menjadi.
Bahan persengketaan yang dampak.
Yang nanti bisa berkepanjangan.
Sekali lagi MK mengatakan di beberapa putusannya.
Bahkan meminta pemungutan suara ulang.
Karena ada warga negara yang tidak didata.
Jadi jangan sampai itu terjadi.
Karena apalagi ini kompetisi di beberapa daerah itu sangat sengit.
Jangan lupa dengan pasal pidananya.
Dan bagi para pihak yang tidak mau memfasilitasi.
Bagi orang yang sudah mengurus.
Dengan alasan macam macam.
Saya kira Bawaslu harus menindaklanjuti.
Ini temuan dari Bu Nini.
Temuan Mbak Nini seperti itu bisa pidana tuh Mbak Titi.
itu adalah tindak pidana
Karena dengan sengaja dia menghalang halangi orang.
Untuk menggunakan hak pilihnya.
Kalau alasannya tidak tahu gitu.
Bukan tidak mau gitu.
Tidak tahu tidak menghalangi orang.
Kalau dia sengaja bagaimana?
Karena di bahasa di undang-undang itu.
Setiap orang yang dengan sengaja.
Menghilangkan hak pilih orang lain.
Maka dia dikenai tindak pidana.
Dan yang ketiga saya kira.
Perlu kesepahaman ya.
Di antara semua aktor.
Bahwa yang kita proteksi ini.
Bukan kepentingan politik.
Tetapi kepentingan konstitusional warga negara.
Untuk bisa menggunakan haknya.
Yang dijamin oleh konstitusi.
Oke, sebelum nanti terakhir ke Mbak Titi.
Untuk bisa apa sih yang bisa kita lakukan?
Sebagai warga masyarakat.
Ketika kita tidak terdaftar.
Kita belum dapat CN.
What should we do?
Langkah teknis yang bisa kita lakukan?
Satu hari menjelang hari khas.
Nanti sebelum ke situ saya mau minta.
Perspektif politik terakhir dari Mbak Nini.
Mbak Nini, ini parlemen Anda gimana nih?
Woro-woronya lagi di satu hari menjelang.
Kalau kata Bang Frits tadi.
Masih banyak yang bisa.
Tapi belum dilakukan oleh Dukcapil.
Dan juga KPU ini.
Terus terang saya hopeless ya.
Jangan hopeless, Mbak Nini.
Dengan waktu yang tinggal sedikit.
Ini belum ada gerakan yang sangat signifikan.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Dan juga oleh KPU.
Jadi sebenarnya harus duduk bareng.
Contoh nih, kalau dari satu daerah.
Duduk bareng, KPU minta data ke Dukcapil.
Tentang masyarakat yang.
belum lapan tahun
Belum melakukan perekaman.
Di situ didatangi.
Lalu panggil Dukcapilnya ke situ.
Untuk melakukan perekaman atau memberikan suket.
Dan suket ini sekarang sudah bisa suket kolektif.
Tidak perlu satu persatu.
Menarik lagi di satu daerah di.
Di Sulawesi ini.
Ada satu TPS yang ternyata.
Ada 300 sekiannya.
Itu datanya adalah invalid.
Itu separuh lebih dari pemilih.
Nah, dengan seperti itu.
Kan harus mau tidak mau.
Memang harus dalam 2 hari ini.
Harus dikeluarkan suketnya.
Hopeless, itu bisa diselesaikan.
Oke, jadi Anda memprediksi.
Bahwa partisipasi akan.
Bahwasanya boleh datang.
Dengan membawa identitas lainnya.
Itu asalkan sudah ada di.
DPT. Tapi yang belum.
Melakukan perekaman, belum punya.
Ektp itu jelas tidak ada.
Di DPT mereka.
Lagi-lagi tetap kembali ke KTPL.
Dan terakhir memang.
Kita kalau untuk
Sudah langkah-langkah konkret.
Hanya tinggal satu hari besok untuk melakukan.
Tapi untuk pileg kita harus memperbaiki.
Nanti untuk dijadikan pansus yang.
Kira-kira untuk menyelesaikan masalah.
KPPL ini. Jangan sampai kejadian.
Pilkada ini terulang pada pileg dan pilpres. Baik.
baik tapi yang paling penting adalah bagaimana
Menyelamatkan dulu nih jutaan orang yang terancam.
Tidak bisa memilih dalam waktu 1-2 hari.
Mbak Titi, untuk warga masyarakat.
Pemilih yang menonton acara kita.
Ketika dia tidak dapat C.
Tidak dapat undangan atau apa yang bisa.
Dia lakukan untuk bisa tetap melaksanakan.
Hak pilihnya? Ya, pertama.
Dia bisa mengambil langkah memeriksa apakah.
Namanya terdaftar atau tidak. Kalau dia
Familiar dengan penggunaan smartphone.
Bisa memeriksa di website KPU.
Lalu akan muncul status daftarnya.
Di 171 daerah.
Tentu kalau warga Jakarta nggak akan muncul.
Karena Jakarta tidak pilkada. Lalu kemudian.
Kalau dia belum mendapatkan.
C6, dia bisa sebenarnya tetap.
Menggunakan hak pilih kalau namanya.
Ada di DPT datang ke TPS.
Membawa identitas, memperlihatkan.
Identitas menyebutkan bahwa namanya.
Ada di DPT nomor sekian begitu ya.
Maka kemudian dia bisa menggunakan.
Hak pilih. Jangan berkecil hati.
Hanya karena belum mendapat C6.
Kalau dia terdaftar di daftar.
Pemilih tetap tetap bisa menggunakan.
Hak pilih dengan membawa identitas.
TPS. Kalau
Dia belum terdaftar sebagai pemilih.
Pastikan dia punya KTPL atau suket.
Maka dengan KTPL dan suket.
Datanglah ke TPS, bisa menggunakan.
Hak pilih mulai pukul 12.
Sampai 13 waktu setempat.
Nah, kalau tidak punya KTPL.
Tidak punya suket, tidak terdaftar.
Di DPT ini yang harus kita.
Selesaikan. Besok apakah misalnya.
Pak Zudan, Profesor Zudan menjanjikan.
Dukcapil buka 24 jam.
Kita pantau juga tuh ya.
Real dan kemudian lakukan proses.
Perekaman dan ada call center.
Dan saya kira perlu melaporkan.
Kepada Bawaslu untuk mendapatkan.
Dukungan agar bisa dia.
memperoleh haknya untuk memilih
Semua pihak harus bekerja keras untuk mewujudkan hak pilihnya.
Dengan sehingga demokrasi kita.
Bisa berjalan dengan baik, kita berharap.
Tidak ada lagi atau semakin sedikit lah.
Paling tidak hak hak pilih.
Masyarakat yang tercerabut di pilkada kali ini.
Terima kasih Mbak Titi, terima kasih Bang Frits.
Kita akan terima kasih Mbak Nini dari Makassar. Kita akan terus.
Nggak pernah bosan mengingatkan lagi.
Publik nggak pernah bosan mengingatkan lagi ke penyelenggara.
Pemilu, terutama pemerintah juga untuk bisa.
Menyediakan atau menghadirkan.
Hak pilih masyarakat di pilkada serentak kali ini.
Terima kasih Bapak Ibu atas.
Perbincangannya. Demikianlah layar pemilu terpercaya pada.
Malam hari ini pastikan Anda mendapatkan.
Informasi terkini seputar pilkada.
Dan pemilu bersama layar pemilu terpercaya.
Di CNN Indonesia. Saya Budi Adiputro.
Selamat malam, sampai jumpa.